Nah, kalau tadi kita sudah lihat seperti apa keseruan, kemeriahan yang terjadi di studio Showbiz News selama tahun 2016.
Kami juga punya banyak cerita di balik layar, di antaranya adalah kisah-kisah yang terjadi di lapangan.
Untuk itu saya menghadirkan, ini ada koresponden saya, ada Istiarto Sigit.
Saya tarik langsung dari lapangan, akhirnya dia mau datang ke sini.
Itu kan melakukan peliputan di dunia hiburan selama tahun
Apa sih yang paling menarik, momen-momen apa atau mungkin pernah interview siapa begitu? Ada kejadian-kejadian ini nggak sih?
Kalau yang sepanjang 2016 ke 2017 yang paling berkesan itu menginterview Joey Alexander.
Oh, waktu itu masuk dalam nominasi.
Betul, Grammy kan?
Itu kan pertama kali anak Indonesia masuk nominasi, jadi kita harus kejar lah ibaratnya.
Interview Joy itu nunggunya 4 jam, nginterviewnya 15 menit.
nunggunya empat jam nginterviewnya lima belas menit karena memang jadwalnya padat sekali
Dan nggak banyak media yang bisa dapat one on one interview dengan Joey.
Itu yang salah satu yang paling berkesan.
Terus kalau yang paling bikin saya deg-degan, kayak starstruck gitu adalah waktu menginterview Nadia Hutagalung.
di bali kalau gak salah
Di Bali, betul.
Betul, tentang lingkungan lah gitu ya.
Itu pertama kali nginterview orang gitu. Biasanya kalau nginterview kan kita sudah riset dulu ya, Van ya biasanya.
Tapi ini baru sekali saya interview terus bilang ke field producer,
Terus kayak panik gitu, sempet tremor dikit, kayak bingung mau nanya apa segala macam, tapi
Itu deg-degannya karena cantik kali.
Karena deg-degannya itu. Karena fans sebenarnya.
Ngefans Fun, ngefans dan.
Tapi alhamdulillah went well dan ya dia welcome banget sih.
Bahkan saya nggak pernah terpikir saya bisa makan sambil joprak di bawah gitu sama Nadya Hutagalung.
Minum es kelapa kayak never dream it before sih.
Pasti masuk di akun Instagram ya.
Oke, banyak banget udah interview artis Indonesia.
Musisi, pemain film begitu. Ada yang paling pengen banget, aduh pengen banget nih wawancara ini, itu siapa sih?
Yang belum kesampaian atau yang udah?
Yang belum kesampaian deh.
Yang belum kesampaian, pengen banget menginterview Slamet Rahardjo.
Karena Christine Hakim sudah.
Sudah. Christine Hakim sudah ya kan?
Jadi yang legend perempuannya sudah, legend laki-lakinya belum. Slamet Rahardjo belum punya kesempatan.
Pinginnya sih Slamet Rahardjo sama interview kalau di luar negeri.
Yang belum kesampaian sampai sekarang tuh Boyz II Men.
Udah berapa kali ke Indonesia.
Padahal udah berapa kali ke sini ya?
Belum dapet.
Alhamdulillah baik banget.
Sempet saya suruh nyanyi, mau nyanyi, saya tadi mau ikut nyanyi tapi karena suaranya udah bagus banget.
Tahu diri ya.
Tahu diri ya akhirnya gitu.
Dan Oh, kayak ini dia.
Iya, dan saya senang ketika nginterview.
Saya senang ketika nginterview Brian McKnight karena ngeset warnanya nggak terlalu susah ya.
Yuna yang paling baru, paling akhir-akhir tahun yang juga cukup menarik karena kita tahu Yuna artis Asia yang mendunia.
Dan saya juga ngefans sama dia dan.
She's such a humble person gitu, baik banget, terus very pure dan juga sangat jujur.
Seru ya hidupnya ya, enak banget. Coba kapan-kapan tukeran.
Kamu yang di sini, saya yang di lapangan. Saya di lapangan.
Enak Brian McKnight, Yuna.
Tapi enggak, di sini juga enak kok.
Oh, tadi lihat paketnya kan banyak banget yang nyanyi di sini bintang film. Oke.
Terima kasih Tiffany Raitama.
Bergabung jadi tamu saya. Ini agak-agak beda ya hari ini ya. Coba terus-terusan kayak gini lah.
Mudah-mudahan ketemu tahun depan ya.
Kita ketemu di tahun depan.